Mas Gibran, sebagian pengamat menyebut bahwa kebijakan pengadaan mobil dinas listrik
Indonesia. Kemudian ibu saya juga bekerja di sana, juga seorang penari dia.
Esa Unggul cukup baik ya.
Di lokasi ini terdapat sentra keramik Pleret.
Menurutnya, kesuksesannya ini datang dari mimpi dan keinginan.
It's the number two carrier in the country.
Pada Desember 2020, jumlah koperasi bertambah menjadi 127 ribu unit.
Jadi karyawan di sini sudah bersiap sejak pagi-pagi.
Suka disuruh pakai lagi tuh kalau IBL.
Akan tetapi, Hasan Makarim harus tegar untuk menjalankan tugas.
Kayak gitu-gitu itu juga menjadi salah satu bagian dari upaya penyuluhan.
Pemilu 55 itu pemilu yang paling jujur dalam sejarah.

Untuk menakut nakuti partai oposisi.
Karena yang pertama kali gue prediksi memang PJ berada di apa namanya grup neraka.
Langsung memang merasakan dampak nelayan selain.
Berarti kan something wrong lah di tim ini gitu.
Makanya gue sih apresiasi juga untuk Dewa United yang dengan usahanya gitu mengumpulkan beberapa masa untuk mendukung Dewa gitu.
Dan bermain di hadapan publiknya sendiri.
Yang ada adalah tingkat partisipasi suara yang tidak sah untuk pileg itu.
Tapi di game itu memang one of the best lah.
Maksudnya kalau lawan tim yang mungkin levelnya 5 besar, 6 besar mungkin harus lebih dari itu.
Dan dalam cuitan tersebut dijelaskan mereka tidak lolos melamar kerja.
Yeah, they have a good basketball sih menurut gue ya.
Gara-gara karantina kurang motivasi ya begini nih jadinya. Lockdown.
Selama bekerja di bank pemerintah tersebut.
Tapi baru berubah menjadi stasiun yang besar beberapa tahun kemudian ya.
Cuma kalau dari pemain lokal gue udah gak ragu lah.
Ya cukup, karena jalan-jalan berlubang kayak gini sih.
Nah, UMKM ini mereka untuk tadi pengadaan bahan.
Apakah itu menjadi prioritas atau tidak gitu misalnya.
Orang ini dia sering meminjam dan terus dia tidak bayar gitu kan.
Sebenarnya itu sudah sering juga kita diskusikan dulu.
Nah, makanya contoh yang aku suka local pride itu sejujurnya.
Lu lebih breakthrough nanti di SMA lah, ya kan? Iya. Tapi
Ya, jadi setiap kali ada penerimaan mahasiswa baru,
Semoga aja dia bisa terus membesarkan badannya ya gitu.
Karir awalnya sebagai prajurit banyak dihabiskan di Satuan Komando Pasukan Khusus.
Ataupun dipakai oleh kalangan-kalangan pejabat dan juga warga kelas menengah atas.
Dia nunjuk gue, lu masuk gantiin dia, dia bilang kayak gitu.
Dari generasi generasi makanan itu tidak berubah rasanya, Pak.
Melakukan rapat dengan sejumlah pihak termasuk panitia PPDB itu sendiri.
Nantinya bakalan bermain gak ketika dia melawan?
Gua harap sih semua tim sudah mempersiapkan 5 bulan ini dengan cukup baik ya Chen ya.
Jadi suatu brotherhood yang menurut saya yang tidak saya bisa dapatkan dari grup-grup lain.
Cuman kayak kalau di luar lapangan kayaknya agak kurang sih bro. Enggak ya? Iya, kalau
Dari Borneo, terus si Rans juga udah pindah ke sana.
Tapi secara persiapan tuh timnya langsung komplit tuh.
Ya tidak masuk dalam kategori partai politik yang sederhana.
Satria Muda walaupun sekarang lagi dipakai pemilu ya.
Ini semua serumah ya segini airnya?